Terkait dengan temuan cacing dalam makanan ikan kemasan,
Balai Besar Pengawas Obat dan Makanan bersama Dinas Perindustrian dan Perdagangan.
Kota Pekanbaru melakukan sidak ke sejumlah toko.
Dan mengimbau para pemilik toko untuk tidak menjual produk tersebut.
Beberapa toko yang didatangi seperti pasar pusat yang berada di Jalan Haji Agus Salim.
Dan sejumlah swalayan di kawasan Sudirman, Kota Pekanbaru, Rabu sore.
Meski menemukan langsung produk tersebut di lapangan.
Namun petugas tidak langsung melakukan penyitaan dan hanya mengimbau.
Agar para pedagang tidak lagi menjual dan memajang produk-produk itu.
Sampai ditarik oleh distributornya.
Sebelumnya, BPPOM menemukan adanya cacing dalam produk ikan kaleng.
Adapun produk tersebut bermerek Farmer Jack, IO, dan Hoki.
Kita tidak ingin berlama-lama, jadi kita juga melakukan sidak ke lapangan ini, juga memberikan edukasi sekaligus juga memohon agar pedagang-pedagang juga tidak memajang lagi produk-produk yang memang sudah ada indikasi cacing.
Di dalamnya seperti beberapa merek, yaitu Hoki, Caci, apa.
EO, kopi, kemudian Farmer Jack. Tiga produk. Ya, tadi.
yang memang ada indikasi cacing di dalamnya

Tindak lanjut mereka terhadap imbauan itu.
Sudah, jadi kita nanti setelah.

Karena mereka sudah disurati oleh.
Sebelumnya, Balai Besar Pengawas Obat dan Makanan menemukan cacing.
Dalam tiga merek makanan kaleng yang beredar di Provinsi Riau.
Penemuan ini setelah adanya laporan warga di sejumlah daerah.
Yang menemukan cacing setelah membeli produk ini.
Tiga produk ikan kaleng bermerek Farmer Jack, IO, dan Hoki ditarik dari peredaran.
Berdasar uji coba laboratorium Balai Besar Pengawas Obat dan Makanan.
Di BPOM Pekanbaru ditemukan cacing berjenis anisakis dalam makanan kemasan tersebut.
Ketiga produk ikan kaleng ini merupakan produk luar negeri yang diduga tidak diproduksi secara higienis.
Uji laboratorium dilakukan menyusul adanya laporan warga dari sejumlah daerah di Provinsi Riau.
Seperti Tembilahan, Selat Panjang, dan Bengkalis.
Warga menemukan cacing setelah membeli produk ini.
Cacing kita ketahui bahwa.
Dia sumber protein ya di situ.
D protein, tentunya ini bisa sebagai zat alergen atau menyebabkan alergi kalau dikonsumsi.
Nah, ini bahayanya kalau yang mengkonsumsi orang yang punya sakit asma bisa sesak nafas.
BPOM berencana memberikan waktu 1 bulan kepada distributor untuk menarik produknya dari pasaran.
Zainul Ahsan Tanjung, Pekanbaru.